Mungkin Pandu ada di sana ya? Alhamdulillah, Papa tidak terbukti korupsi. Yeay.
Tidak korupsi kan? Orang baik. Keluarga kita ngumpul lagi. Lupa, tau gak sih?
Pandu itu kelakuannya aneh banget di sini.
Masa si Pandu ngerjain mama sama aku sih?
Dia tuh pura-pura jadi hantu gitu.
Belum lagi Dinda.
Masa dia diajak ke genteng sih?
Dia kan anak kecil.
Aneh-aneh aja kan kelakuannya.
Ngebahayain orang tau gak?
Aku tuh gak suka sama dia.
Aku pengen dia pergi dari rumah ini.
Aduh, Pa, Mama ini jadi bingung deh, Pa.
Kalau si Pandu itu diusir, kita nggak dapat uang 1 miliar dong, Pak.
Duh, Mah, please deh lupain 1 miliar.
Aku tuh gak suka sama dia.
Udah deh, Pa, please usir dia aja.
Aku gak suka sama dia.
terima kasih kalian all lah
harapan kalian juga
dan jangan lupa tolong like komentar dan subscribe
terima kasih semua

engga supaya lu kesakit

Tinggal sep sep sep.
Kan.
Cuma pengen liburan aja ke sini.
Nggak lebih kok.
Ya emangnya kamu gak bisa ngomong dulu apa sama aku?
Hilang terus kerja.
Kamu udah tahu sekarang aku di mana.
Untungnya lagi aku tuh pinter bisa nemuin kamu ada di sini.
Ya. Lagian aku tuh kenapa
Sih? Hah? Mesti izin sama kamu.
Emang kamu mau apa dibilang security?
Gak mau kan?
Jadi wajar dong kalau aku pengen tahu kamu ada di mana, kamu ke mana, kamu sama siapa.
Ya sorry ya, aku emang pengen bilang sama kamu.
Gak jadi kawin sama kamu.
Menjalani hidup ini sendiri.
Karena sebentar lagi aku bakal bertunangan.
Sama seseorang yang aku cinta.
Jauh dari dirimu.
Cinta tuh.
Anak dari pemilik rumah ini.
Eh, kamu sadar gak sih apa yang kamu bilang?
Kamu sadar apa yang bakal terjadi?
Kamu bakal kehilangan kekuasaan atas perusahaan yang kamu pimpin sekarang.
Karena perusahaan itu adalah perusahaan milik keluarga aku.
Bukan tunangan lo. Jadi jangan jadiin gue alibi untuk ngehindar. Ya, tapi perjanjiannya batal loh. Dan uang 1 miliar hilang.

Nggak apa-apa lah. Paling nggak kalian udah mengembalikan.
Astaga gue.
Gue seneng banget hari ini.
Ya Allah, makasih ya Om.
Gue seneng banget hari ini.
Iya.
Kasus bokap gue selesai. Bokap gue.
Yang kedua lo harus tahu ya.
Gue lebih seneng.
Yang kedua gue lebih seneng ya.
Yang kedua itu.
Pandu pergi dari rumah gue.
Dan gak ada lagi manusia yang nyebelin di rumah gue.
Lo tau kan?
Gak akan ada lagi orang yang kekanak-kanakan.
Gak akan ada lagi momen-momen yang nyebelin dari hidup gue.
Enggak, gue.
Gue juga ikut seneng.
Kak, dengerin gue.
Tapi gue sedih sih.
Gue kasian sama bokap gue.
Dia kan pengen banget duit itu.
Rasain lo, maling nih mah, maling.
Datanglah. Kekuatan bibir doer.